Dua pejabat dirjen ini orang andalan saya.
Dan selalu mereka sangat patuh pada proses dan aturan, Bapak.
Saya akan jawab dalam pembelaan saya, Bapak. Iya.
Dua pejabat dirjen ini orang andalan saya.
Dan selalu mereka sangat patuh pada proses dan aturan, Bapak.
Oleh karena itu saya memang tidak pernah mencampuri rekomendasi rekomendasi atau proyek.
Dan ini tidak hanya waktu saya menteri, waktu saya bupati, waktu saya gubernur pun begitu.
Oleh karena itu kalau ada yang mengatakan bahwa saya campuri RIPH dan lain-lain, saya kira tidak, Bapak.
Yang ada keprihatinan Bapak Presiden setelah beberapa kali input.
Semua rekomendasi dan kebijakan yang keluar dari Kementan, boleh ditanya mereka ini semua, harus dengan SOP.
Apa yang disampaikan Priasto dan itu sesuai dengan itu, Pak.
Tadi tidak dijelaskan mengenai apakah di Kementerian Pertanian itu ada dengan digital system yang disebutkan oleh.
Oleh karena itu Pak, ini kan dua-duanya juga seperti itu.
Di anu juga ada rekomendasi dan izin termasuk proyek-proyek harus melalui digital system, Bapak.
Dan hal itu juga berkait dengan yang terakhir itu saya yakin persis bahwa siapa pun yang meminta.
Mau DPR maupun siapa, kalau tidak sesuai dengan SOP, nggak boleh, Pak.
Memang ada tamu yang datang sebagaimana yang sudah ditanyakan awal tadi ya.
Ada beberapa anggota dewan dari partai PDIP, ada dari Nasdem.
Yang sesuai dengan syarat-syarat sesuai dengan Peraturan Menteri 35.
Keluarkan rekomendasinya itu tadi kan.
Semua sharing-sharing dan seperti apa yang disampaikan akan saya jawab dalam pembelaan saya.
Nanti keterangan saudara ditanggapi dalam nota pembelaan.
Media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.